Dan kita akan kembali bergabung dengan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Yang menghadiri proses penyerahan serpihan pesawat Sriwijaya SJ180.
Ya baik, dan ini kita lihat adalah Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dan juga Panglima TNI.
Yang sesaat lagi kita akan mendengarkan keterangan yang akan disampaikan.
Polri, Basarnas, dan semua stakeholder menemukan titik daripada tempat kejadian. Oleh karenanya, dalam kesempatan ini
Duka mendalam atas musibah ini.
Kami menginformasikan bahwa dalam kendali pencarian ini.
Ada pada Basarnas.
Basarnas saya minta untuk menyampaikan informasi.
Dengan detail dan dari waktu ke waktu.
Dan tempat ini Pak Panglima sudah melakukan tempat poso.
Kami sampaikan terima kasih kepada Pak Panglima.
Dari Polri juga.
Yang dari sejak kemarin.
Sudah mengerahkan kapal.
Kapalnya.
Hari ini kami bersama Pak
Dan perintah Pak Presiden kemarin pukul 5.
Menginstrukan bahwa upaya pencarian dilakukan secara maksimal.
Kami persilakan Pak Panglima untuk menyampaikan.
Terima kasih rekan-rekan.
Kami turut prihatin dan bela sungkawa atas kejadian pesawat SJ182 yang kemarin sesuai dengan deteksi radar terakhir pada pukul 14.47 atau jam 7 lebih 49 UTC dinyatakan hilang dari radar.
Dan dari pantauan radar, tracking sheet-nya sudah dikirim ke KRI Rigel yang tadi malam atau tadi pagi jam 3 sudah merapat di TKP.
Dari hasil pemantauan bahwa diduga kuat dan sesuai dengan koordinat yang diberikan.
Dari kontak terakhir adanya sinyal dari pesawat tersebut dan segera diturunkan tim penyelam dari Kopaska.
Mudah-mudahan apa yang ditemukan dan diinformasikan oleh KRI Rigel memang tepat sesuai dengan perkiraan.
Dan mudah-mudahan apa yang sudah kita ketahui ini segera kita tindak lanjuti.
Semuanya akan kita koordinasikan terus di bawah pimpinan Kabasarnas untuk melaksanakan evakuasi korban SJ1.
TNI mengerahkan pesawat udara termasuk kapal dan bekerjasama dengan stakeholder lainnya untuk bahu-membahu.
Dari Basarnas untuk melaksanakan evakuasi korban SJ180.
Demikian, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tentunya pertama-tama adalah kami menyampaikan rasa prihatin kami yang mendalam dan duka cita yang mendalam kepada korban dan keluarga.
Untuk Basarnas hari ini rencananya laksanakan 3 metode pencarian.
Tadi seperti diinformasikan oleh Panglima TNI.
Bahwa titik atau koordinat atau daerah lokasi yang diduga sudah ditemukan.
Hari ini kita mencari dengan di atas permukaan menggunakan dua heli.
Satu dari TNI Angkatan Udara dan satu dari Basarnas.
Kemudian di atas permukaan dengan menggunakan kapal.
Dan di bawah permukaan kita menggunakan kapal-kapal yang mempunyai perlengkapan sonar.
Di antaranya adalah KRI Riedel yang sudah diberikan perbantuan dari Panglima TNI.
Tadi malam sudah bergerak.
Ada Barunajaya dan ada dari Basarnas sendiri yang sudah bergerak.
Kami mengaturkan terima kasih sekali kepada Bank TNI.
Polri dan stakeholder yang lainnya yang telah mendukung Basarnas.
Mudah-mudahan hari ini ada perkembangan yang lebih baik.
Nanti secara periodik akan disampaikan kepada masyarakat.
Demikian, terima kasih.
Tidak ada temuan debris lain, Pak. Temuan debris lain di mana, Pak?
KNKT dulu.
Pagi ini KNKT akan menuju ke lokasi mensurvei tempat kejadian.
Nanti kita akan memplanning kira-kira peralatan.
Apa yang kita perlukan untuk bisa beroperasi di daerah tersebut.
Mungkin itu aja, kita fokusnya KNKT di masalah pencarian aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami dari Jasa Raharja yang pertama menyampaikan turut prihatin dan duka cita yang mendalam.
dengan kasus kecelakaan sj satu ratus delapan puluh dua

hari ini kami sudah siap untuk melakukan pendataan dan penelitian
Koordinasi kami dengan stakeholder tadi malam.
Hari ini kami sudah siap untuk melakukan pendataan.
Untuk memastikan kebenaran.
Dan juga pada saatnya kami akan segera menyelesaikan santunan kepada para korban.
Dalam hal ini sudah dinyatakan resmi oleh pemerintah.
Dan ini merupakan suatu kehadiran negara dalam memberikan perlindungan dasar.
Kepada anggota masyarakat yang mengalami musibah.
Basarnas sudah membuat posko di sini dan memberikan informasi foto-foto, peta, dan informasi.
Dan saya menugaskan kepada Basarnas untuk melakukan rilis setiap 3 jam sekali, sehingga adik-adik sekalian bisa melihat dalam laporan dalam posko ini.
Kami minta diri untuk langsung sana, nanti segera kami informasikan.